Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah.
Jafar, selamat siang.
Selamat siang, Hanum.
Baik, baik. Jafar, apakah saat ini situasi sudah kembali kondusif di tengah perburuan 11 orang anggota kelompok terorisme di bawah Ali Kalora ini?
Silakan Jafar dengan laporan Anda.
Trauma masyarakat sudah berhasil dipulihkan karena sejak hari Sabtu Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah telah melakukan trauma healing kepada para penyintas yang selamat dan melarikan diri dari amuk penyerang yang dilakukan oleh Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Ali Kalora itu.
Masyarakat juga diberikan bantuan logistik, bahan-bahan makanan instan untuk mereka bertahan selama beberapa waktu ke depan.
Untuk diketahui bahwa saat ini ada sekitar 15 kepala keluarga atau sekitar 30 orang yang terdiri dari anak-anak, perempuan dan orang tua yang mengungsi ke desa induk di Lembantongoa yang berjarak sekitar 7 km dari tempat kejadian penyerangan kelompok Ali Kalora tersebut.
Kemudian kemarin juga Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah, Brigade Inspektur Jenderal Polisi Abdurrahman Baso juga telah memimpin pembangunan kembali.
Sejumlah rumah warga yang dibakar di Dusun Tokelemo dan Lebonu, Pantang Olemba yang menjadi yang terdampak oleh penyerangan itu. Ada sekitar 4 rumah yang memang benar-benar terbakar.
Habis, kemudian ada sekitar 4 rumah yang bagian dapurnya dibakar oleh kelompok itu. Oke, Jafar, bagaimana skema para warga ini akan kembali ke rumahnya masing-masing? Apakah setelah para buruan ini tertangkap atau nanti
Setelah rumah-rumah mereka diperbaiki dan polisi sembari melakukan tugasnya, warga sudah bisa kembali ke rumah mereka masing-masing.

Perburuan para teroris ini? Ya, saat ini Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah sudah memindahkan kantornya ke kantor Polres Poso terhitung sejak hari Senin aktif. Dia sudah berkantor dari Poso dan tidak berkantor lagi di Palu sesuai perintah Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis. Dan kepolisian juga sudah mengidentifikasi tiga orang pelaku utama selain Ali Kalora yang melakukan penyerangan itu. Menurut saksi mata yang memang benar-benar
setelah rumah rumah mereka diperbaiki dan polisi sembari melakukan tugasnya warga sudah bisa kembali ke rumah mereka masing masing

setelah rumah rumah mereka diperbaiki dan polisi sembari melakukan tugasnya warga sudah bisa kembali ke rumah mereka masing masing